Tim gugus tugas penanganan COVID-19 Provinsi Lampung hingga saat ini melarang masyarakat melakukan tes swab secara mandiri.
Tes swab hanya dilakukan untuk penelusuran kasus dari orang bergejala atau orang yang hasil rapid testnya reaktif.
Akibat kebijakan ini, banyak masyarakat yang tidak bisa uji swab walau membutuhkan.
Seperti yang dirasakan pengelola perusahaan jasa tenaga kerja Indonesia PJTKI di Lampung.
Di masa pandemi ini, sejumlah negara tujuan penempatan tenaga kerja Indonesia mensyaratkan adanya sertifikat uji swab.
Berdasarkan data gugus tugas penanganan COVID-19 Provinsi Lampung hingga Selasa malam,
Tim baru melakukan uji swab terhadap 8.328 spesimen dengan 873 spesimen positif.
Jumlah ini diperkirakan belum menunjukkan data keseluruhan penderita COVID-19 di Lampung.
Kami juga sebagai orang yang akan mengurus itu.
Teman-teman apalagi yang di rumah sakit tentunya akan sangat sangat mengkhawatirkan.
Kalau sampai itu tidak real, sehingga akan terjadi ledakan dan kita kewalahan. Gitu.
Hingga 9 September, pasien terkonfirmasi positif COVID-19 di Lampung mencapai 488 orang.
Tim gugus tugas penanganan COVID-19 Provinsi Lampung mengakui.
Jika uji swab yang dilakukan masih terbatas dan belum mencukupi.
Kita juga melihat perkembangan kasus secara epidemiologi gitu.
Kalau memang nanti perlu dilakukan swab secara massal, tentu kita akan lakukan.
Tapi untuk saat ini kami sudah peningkat swabnya. Jadi.
Sementara di Medan, Sumatera Utara, ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Koalisi Aktivis Mahasiswa Indonesia Kami.
Hari Rabu menggelar aksi mendukung sekaligus meminta pemerintah pusat dan daerah.
Untuk terus fokus menangani wabah pandemi COVID-19 yang terus meluas di tanah air.
Mahasiswa ini berdemonstrasi di Tugu.
ketika di medan sumatera utara ratusan mahasiswa yang tergabung dalam koalisi aktivis mahasiswa indonesia kami

Baik di pemerintah pusat maupun di pemerintah daerah.
Artinya seluruh stakeholder bangsa bahu-membahu membangun solidaritas, ya, optimis untuk menuju Indonesia maju, Bang.
Aksi ini mendapat pengawalan ketat aparat kepolisian dari Polsek Medan Barat dan Polrestabes Medan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.